Setelah menjalani pemeriksaan selama 2 hari.
Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya menetapkan dua calon wali kota.
Yang tengah bertarung di Pilwali Malang 2018.
Muhammad Anton, dan Yakut Ananda Kutban sebagai tersangka.
Keduanya diduga melakukan korupsi.
Terkait APBD 2015 senilai 700 juta rupiah.
Yakut Ananda Kutban akhirnya ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Setelah pemeriksaan panjang selama 2 hari.
Keduanya yang juga mencalonkan diri dalam Pilkada 2000.
Diduga melakukan suap terkait pembahasan anggaran pendapatan.
Dan belanja daerah perubahan Pemkot Malang tahun anggaran 2015.
Sebelumnya KPK telah menggeledah kedua rumah tersangka Selasa kemarin.
Namun dalam penggeledahan tersebut, KPK tidak membawa barang dari dalam rumah.
Penggeledahan sendiri dilakukan secara tertutup.
Tertutup yang hanya disaksikan ketua RW dan beberapa warga sebagai saksi.
Sementara pasca penetapan tersangka, rumah keduanya sepi dari aktivitas kampanye politik.
Yang biasanya dilakukan para tim suksesnya.
Tampak hanya beberapa orang yang berjaga di depan rumah.
Polres Malang juga akan mengumpulkan tim sukses partai politik.
Dan tokoh masyarakat untuk menjaga suasana tetap kondusif.
polres malang juga akan mengumpulkan tim sukses partai politik
Hanya sama mantunya aja. Dan mantu? Enggak ada, enggak ditemukan soalnya. Enggak ditemukan barang-barang yang berasal dari kejahatan, enggak ada.
Kasus suap APBD perubahan ini telah menyeret tiga tersangka.
Yakni mantan Ketua DPRD Kota Malang, Arief Wicaksono.
Kepala Dinas Pekerjaan Umum Perumahan dan Pengawasan Bangunan.
Jarod Edi Wibowo, serta Direktur PT Hidrotekno Indonesia Hendarwan Marus Zaman.